Pada masa PSBB Transisi Jakarta, Universitas Pancasila Jakarta Selatan menggelar acara wisuda dengan tatap muka di lingkungan kampus pada Sabtu pagi.
Sementara itu wisuda dengan cara drive-thru, yaitu menggunakan mobil dan sepeda motor dilakukan Universitas Dinamika Bangsa Jambi.
Orang mengikuti acara wisuda di Universitas Pancasila, Jakarta Selatan, Sabtu pagi.
Namun, dari ribuan peserta, hanya 10 wisudawan yang dilantik secara langsung di auditorium kampus, sedangkan yang lain harus menggelar acara wisuda daring dari rumah masing-masing.
Pihak kampus pun menerapkan protokol COVID-19 bagi wisudawan dengan mewajibkan penggunaan masker.
Masker dan face shield, serta menjaga jarak.
Sebanyak 1.573 wisudawan, wisudawati dari berbagai strata, dari D3 ahli madya sampai dengan doktor S3.
Kemudian karena kita tetap harus mengikuti program PSBB, maka rangkaian wisuda ini dilaksanakan dengan secara ketat mengikuti protokol kesehatan. Sementara itu, di Jambi, Universitas Dinamika Bangsa menggelar wisuda selama 3 hari sejak
Sabtu hingga Senin 30 November mendatang dengan cara drive-thru. Acara tersebut dilaksanakan di kampus Unama di kawasan Tehok, Kota Jambi. Wisudawan yang datang menggunakan mobil atau sepeda motor mengikuti pemeriksaan suhu badan. Kemudian

Kita menyadari bahwa Kota Jambi pada khususnya dan Indonesia pada umumnya masih terdampak COVID-19, sehingga kita sebagai pihak akademisi untuk tetap menerapkan protokol kesehatan.
Acara wisuda di Unama kali ini diikuti 536 wisudawan yang terdiri atas 53 orang dari program pasca sarjana, 461 orang lulusan sarjana, dan 22 orang lulusan diploma 3.
Tim Liputan CNN Indonesia.